Royalti public performance ini bukan untuk mematikan dunia usaha.
Royalti public performance ini justru mendukung ekosistem ini bergerak semakin cepat.
Sehingga membawa kemanfaatan kepada banyak orang.
Pebisnis juga mendapatkan profit di sini.
Seniman juga mendapatkan keuntungan.
Karena itu memang haknya.
Kalau lagunya diputar.
Jadi kami mohon juga setiap pihak mengawasi LMKN.
Dalam membuat sistem informasi lagu dan atau musik.
Demikian juga pusat data musik yang ada di Kementerian Hukum dan HAM.
Selebihnya mari kita bekerja bersama-sama.